Pemerintah Provinsi Sumatera Barat menyiapkan bantuan makanan berupa rendang.
Untuk membantu kebutuhan logistik korban gempa dan tsunami Palu.
Rendang bisa menjadi pilihan di tengah kesulitan makanan saat ini.
Karena rendang lebih awet dan tahan lama.
Makanan merupakan salah satu bantuan yang sangat diperlukan korban bencana.
Selain tenda dan baju layak pakai.
Karena itulah Pemda Provinsi Sumatera Utara menyiapkan rendang.
Yang akan dikirimkan ke Palu dan Donggala, Sulawesi Tengah.
Bantuan berupa makanan ini diharapkan dapat meringankan beban korban gempa.
Dan tsunami di Palu dan Donggala.
Kita batas waktu kita diperkirakan sekitar sampai tanggal 6. Sampai tanggal 6 itu kita, kalau
sampai tanggal enam kalau memang tanggal dua tanggal tiga tanggal empat bandara sudah buka
Kita bikin lagu cinta yang
baru sekitar dua ratus tujuh puluh gitu tadi malam
Satu ton lebih, kalau lebih juga nggak apa-apa.
Pengiriman rendang juga pernah dilakukan saat beberapa bencana lain melanda Indonesia.
Termasuk gempa Aceh dan gempa Lombok beberapa waktu lalu.
Selain rendang, Sumatera Barat juga menginisiasi pengumpulan sumbangan berupa uang.
Pemerintah provinsi sudah berkoordinasi dengan BPBD dan PMI setempat.
Untuk urusan penyaluran bantuan.
Jonedi Kambang, Padang.